Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak Presiden Republik Indonesia.
Beserta Ibu Negara, Ibu Hajah Iriana Joko Widodo.
Presiden ketiga Republik Indonesia.
Bapak B.J. Habibie.
Presiden ke-5 Republik Indonesia.
Ibu Megawati Soekarno Putri.
Yang kami hormati.
Bapak Tri Sutrisno beserta Ibu.
Beserta Ibu, Ibu Sinta Nuria Abdurrahman Wahid.
Yang terhormat pula
Para Menteri Kabinet Kerja.
Serta para perwakilan negara sahabat.
Saudara-saudara, masyarakat Indonesia.
Yang amat kami cintai dan muliakan.
Pada hari ini.
Kita berkumpul di sini.
Untuk mengantarkan ibunda kita tercinta.
Almarhumah Ibu Hajah Kristiani Herawati binti Sarwo Edhie Wibowo.
Atau lebih akrab sebagai Ibu Ani Yudhoyono.
Ke tempat peristirahatannya yang terakhir.
Beliau telah dipanggil menghadap Sang Khalik.
Zat yang maha memiliki.
Dengan tenang pada hari Sabtu 1 Juni 2019 pukul 11.
Waktu Singapura di National University Hospital.
Pada usia 67 tahun.
Kepergian beliau sangat mengagetkan kita semua.
2 minggu sebelum memasuki 3 hari masa kritis.
Sebenarnya, beliau telah menunjukkan perkembangan yang sangat positif.
Saat itu, kami sekeluarga optimis untuk kesembuhan Ibu Ani.
Namun Tuhan berkehendak lain.
Allah Subhanahu wa Ta'ala memanggil Ibu Ani Yudhoyono.
Di penghujung bulan Ramadan.
Bulan yang mulia, penuh berkah dan ampunan ini.
Bapak, Ibu hadirin dan masyarakat Indonesia yang kami cintai.
Semasa hidupnya, Ibu Ani Yudhoyono adalah sosok yang setia.
Kuat.
Tangguh dan inspiratif.
Syarat dengan nilai-nilai.
Sebagai perempuan yang lahir dari keluarga prajurit.
Dan juga ibu dari seorang prajurit TNI.
Ibu Ani Yudhoyono dibentuk dan terbentuk.
Menjadi pribadi yang tegar dan pejuang keras.
Karakter itu secara konsisten.
Beliau tunjukkan hingga akhir hayatnya.
Ketika 4 bulan lalu.
Saat pertama kali beliau mengetahui.
Vonis dokter sebagai pengidap kanker darah.
Ibu Ani seraya meneteskan air mata mengatakan,
Saya pasrah, tapi saya tidak akan pernah menyerah.
Beliau tidak pernah menyalahkan siapa pun atas sakitnya itu.
Setiap treatment medis yang diberikan dokter.
Beliau catat rapi dengan tulisan tangan sendiri.
Sama sekali tidak ada keluh kesah dari beliau.
Bahkan Ibu Ani juga mengatakan,
Saya sudah terlalu banyak diberi kemuliaan.
Dan barokah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Saya dilahirkan, dibesarkan dari lingkungan keluarga pejuang.
Anak Jenderal TNI Sarwo Edhie Wibowo.
Sebuah nama besar dalam perjalanan sejarah Indonesia.
Kemudian menikah menjadi istri prajurit.
Hingga menjadi ibu negara.
Istri dari Presiden ke-6 Republik Indonesia.
Kalau sekarang Allah
Wa Ta'ala memberi saya ujian penyakit seperti ini.
Saya tidak boleh mengeluh atau marah.
Saya harus terima dengan ikhlas.
Dan saya akan berjuang untuk melawan penyakit ini.
Bapak, Ibu hadirin dan masyarakat Indonesia yang kami cintai.
Sebagaimana kita ketahui bersama,
Semasa hidupnya pula Ibu Ani telah berusaha.
Dan berjuang keras melakukan yang terbaik.
Untuk masyarakat, bangsa, dan negara.
Serta masa depan negeri ini.
Karya beliau seperti lima pilar Indonesia.
Yaitu program Indonesia Pintar, Indonesia Sehat.
Indonesia hijau, Indonesia kreatif.
Dan Indonesia Peduli.
Adalah sebagai sebagian saja dari wujud implementasi gagasan.
Dan hasil kerja keras bagi bangsa dan negara.
Selama 4 bulan masa perawatannya,
Beliau juga tidak pernah berhenti berpikir dan bekerja.
Tidak hanya berjuang melawan penyakitnya.
Almarhumah juga menyibukkan diri.
Dengan menuliskan beberapa gagasan.
Yang insya Allah akan kami lanjutkan dan wujudkan bersama.
Tidak hanya belajar, bekerja, dan berkarya.
Almarhumah juga menghiasi hidupnya.
Dengan nilai-nilai kebaikan, kebajikan, dan kebijaksanaan.
Ibu Ani mengatakan, ditulisnya dalam buku.
Kepak Sayap Putri Prajurit tahun 2010.
Setiap dari kita akan berpulang.
Menyatu dengan tanah.
Saat itu datang, nilai-nilai yang ditinggalkan manusia sepanjang hidupnya lah.
Yang akan mengharumkan pengistirahatannya yang terakhir.
Nilai-nilai kejujuran dan kesetiaan.
Memiliki prinsip dan keyakinan.
Teguh pada pendirian di atas jalan yang lurus.
Berani membela dan menyuarakan kebenaran dan keadilan.
Berani menghadapi kehidupan yang penuh dengan tantangan.
Suka duka dan jatuh bangun.
Dengan tegar dan semangat pantang menyerah.
Serta selalu bersyukur atas karunia Tuhan.
Adalah nilai-nilai yang selalu beliau sampaikan kepada kami.
Anak cucu beliau.
Bagi kami, beliau bukan hanya seorang istri yang setia,
Yang selalu mendampingi ke mana pun suami pergi.
Di kala suka dan duka.
Beliau juga adalah seorang ibu dan eyang.
Yang penuh cinta, yang selalu peduli.
Dan memberikan sayangnya kepada anak cucu.
Tak lupa sebagai mantan ibu negara.
Beliau juga adalah sosok yang hangat.
Dan sangat mencintai rakyatnya.
Tanpa batas, tanpa sekat perbedaan identitas.
Bapak Ibu hadirin sekalian.
Masyarakat Indonesia yang kami cintai.
Pada kesempatan ini,
Atas nama besar keluarga.
Saya ulangi, atas nama keluarga besar Yudhoyono.
Kami mengucapkan terima kasih kepada Bapak Presiden.
Dan rakyat Indonesia yang telah membantu kami.
Sehingga proses pemakaman.
Almarhumah Ibu Hajah Ani Yudhoyono.
Berjalan dengan baik dan lancar.
Pada kesempatan ini pula,
Kami mohon keridoan hati Bapak Ibu.
Dan masyarakat Indonesia sekalian.
Mendoakan almarhumah Ibu Ani Yudhoyono.
Agar diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Diampuni segala dosanya.
Dan dilapangkan jalannya menghadap Sang Khalik.
Kami juga mengharapkan.
Doa-doa terbaik dari masyarakat Indonesia.
Semoga kami, keluarga yang ditinggalkan,
Terkhusus kepada ayahanda kami tercinta.
Dikaruniakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dalam melepas kepergian almarhumah.
Dengan rendah hati.
Kami memohon kepada yang hadir dalam prosesi pemakaman ini.
Dan seluruh rakyat Indonesia.
Untuk membukakan pintu maaf.
Atas segala kesalahan.
Maupun kekhilafan almarhumah.
Baik yang sengaja.
Maupun tidak disengaja.
Marilah kita iringi.
Kepergian Ibunda Ani Yudhoyono.
Dengan doa ikhlas.
Dan memberikan tempat terbaik.
Amin ya robbal alamin.
Kami juga mengajak segenap bangsa Indonesia.
Untuk bersama-sama bergandengan tangan ke depan.
Mewujudkan cita-cita mulia.
Mencapai kerukunan, kedamaian.
Kemajuan, kesejahteraan, dan keadilan.
Bagi seluruh rakyat kita.
Indonesia untuk semua.
Sesuai dengan mimpi besar.
Selamat jalan Memo.
Terima kasih atas segala.
Jasa dan pengabdian.
Masyarakat, bangsa, dan negara.
Doa terbaik kami.
Seluruh rakyat Indonesia.
Menyertai langkah dan kepergianmu.
Terima kasih atas perhatian Bapak Ibu sekalian.
Tuhan bersama kita.